Berdasarkan keseluruhan uraian tersebut di atas, kami penuntut umum dalam perkara ini berpendapat.
Bahwa nota pembelaan terdakwa Putri Candrawathi beserta tim penasihat hukumnya haruslah dikesampingkan.
Selain itu, uraian uraian pledoi tersebut tidaklah memiliki dasar yuridis yang kuat.
Yang dapat digunakan untuk menggugurkan tuntutan penuntut umum.
Berdasarkan hal tersebut di atas, penuntut umum memohon kepada majelis hakim.
Yang memeriksa dan mengadili perkara ini untuk.
Menolak seluruh pledoi dari tim penasihat hukum terdakwa Putri Candrawathi dan pledoi dari terdakwa Putri Candrawathi.
Menjatuhkan putusan sebagaimana diktum tuntutan penuntut umum yang telah dibacakan pada hari Rabu tanggal 18 Januari.
Demikian replik penuntut umum atas pledoi dari tim penasihat hukum terdakwa Putri Candrawati.
Dan pledoi terdakwa Putri Candrawati yang telah kami bacakan dalam persidangan hari ini.
Senin tanggal 30 Januari.
Selanjutnya, kami menyerahkan sepenuhnya kepada Majelis Hakim yang mulia.
Untuk memutuskan perkara ini dengan seadil-adilnya.
Sekian, terima kasih.